Aku tahu kamu ada di sini.

Kamu tidak usah cemburu. Kamu adalah cintaku.
Percuma.
Kamu melindungi.
Tidak akan mengampuni kalian berdua. Jelek. Badrika. Badrika.
Badrika, aku mohon maafkan aku. Aku tidak bermaksud melukaimu.
Arimbi sayangku, tolong aku. Aku.
Emang enak aku tipu.
Dasar siluman betina.
Kalau sedang cemburu menyebalkan.
Untung aku pintar.
Akhirnya kamu sudah sehat ya.
Jadinya kami senang melihat kamu lagi.
Iyo, kami ingin selalu menjengukmu.
Tapi itu tuh Kang Sito.
Yang selalu melarang kami.
Ya, aku juga baru aja keluar, Sir.
Kamu jangan sakit terus.
Sembara ndak mau pulang, Bu.
Sembara ingin tetap di sini.

Ibu tidak akan membiarkan kamu di sini.
Ibu tidak mau terjadi apa-apa sama kamu.
Tidak akan terjadi apa-apa, Bu, pada Sembara.
Sembara di sini menuntut ilmu seperti pesan ayah.
Kamu bisa menuntut ilmu di kampung kita.
Tidak harus di padepokan ini.
Di padepokan ini.
Sembara bisa belajar segalanya.
Guru Kiai Jabat mendidik kami.
Agar kami menjadi orang yang sukses.
Di kehidupan dunia maupun di akhirat.
sudah kamu jangan membantah
Sudah, kamu jangan membantah.
Sembara ingin menjadi kesatria hebat.
Ayah memberi nama Sembara yang memiliki arti.
Selalu berani membela kebenaran.
Sembara ingin mewujudkan impian ayah, Bu.
Sembara ingin menjadi kesatria hebat.
Yang selalu berani membela kebenaran.
Sembara ingin membuat ayah bangga.
Sembara mohon, Bu.
Izinkan Sembara untuk terus belajar di padepokan ini.
Di tempat inilah Sembara bisa mewujudkan impian ayah.
Bibi Mariamah jangan takut.
Kami akan menjaga Sembara.
Kami tidak akan membiarkan Sembara sakit lagi seperti ini.
jangan bawa sembara pulang
Thank you.
Aku.
Thank you.
sembara semangat tolong
Pasti.
Kekuatan Bidara. Hampir semua.
Yogo punya Raja Wahyu Agung. Lagi-lagi kamu.